Pernikahan seorang pria asal Bone, Sulawesi Selatan ini justru menjadi buah bibir warga.
Setelah resmi mempersunting wanita cantik asal Jerman.
Resepsi berlangsung meriah dengan adat budaya Bugis.
Video amatir pernikahan ini viral di sejumlah media sosial.
Sebelumnya video ini diunggah oleh media Tribun Timur.
Afrizal Rahmat, pria berusia 23 tahun ini,
Mempersunting Kathleen Mijo Kofarbasic, wanita 22 tahun asal Jerman.
Pernikahan ini menjadi istimewa karena jarang ada pria Bone yang beristrikan perempuan Eropa.
Kathleen nampak cantik berpakaian adat baju bodo di pelaminan.
Resepsi nikah yang digelar Kamis malam 7 September lalu menyita perhatian tamu yang hadir.
Keduanya mengaku saling cocok dari awal perkenalannya setahun yang lalu di sebuah acara di Bali.
Kemudian mereka pun sepakat menikah dengan restu orang tua masing-masing.
Ketemu di acara teman di Bali, sampai jalin komunikasi, berteman, hingga akhirnya jadian.
Dan istilahnya sudah lama lah proses kedekatannya ya, saling cari kecocokan lah istilahnya.
Tentang bagaimana jalin pertemanan, segala macam, sampai kayak merasa sampai sangat cocok.
Terus kalau persoalan untuk kesepakatan nikah, istilahnya.
Memilih menjadi mualaf, wanita yang akrab disapa.
Katie ini pun diperkenalkan dengan berbagai macam adat dan budaya Bugis oleh suaminya.
Katie mengaku senang dan cinta dengan budaya Indonesia.
Pernikahan ini bukan tanpa kendala.
Proses pengurusan administrasi pernikahan pun memakan waktu yang tidak singkat, yaitu lebih dari 4 bulan.
Mereka harus memenuhi sejumlah persyaratan.
Dan menyelesaikannya di kementerian terkait dan kedutaan besar Jerman di Jakarta.